Minarti Timur serius mengamati anak didiknya Isyana Syahira dan Rinjani Quinara.
Bertanding melawan pasangan Laudia Aura Dewi dan Natasha Arini.
Di babak perempat final ganda taruna putri pada Kamis 25 Mei.
Sesekali ia memberikan masukan kepada Isyana dan Rinjani.
Agar tetap fokus melawan pasangan asal Pengprov PBSI Jawa Timur itu.
Pada akhirnya, anak asuhnya di klub PB Djarum menang dua set langsung.
Dan 21-10 serta lolos ke babak semifinal.
Dominasi klub-klub besar memang sulit dibendung.
Namun bagi Minarti, perkembangan pembinaan bibit pebulu tangkis di daerah mulai merata.
Turnamen semacam Sirnas bisa menjadi medium untuk meningkatkan daya saing antar pemain muda.
Dari pengamatan memang klub-klub besar, Jaya Raya, Jarum, Mutiara Kardinal.
Terus ada Eksis, mungkin mereka lebih dominan.
Tapi saya lihat udah ada sedikit pemerataan kok.
Jadi di klub-klub yang udah banyak klub-klub kecil sekarang.
Udah banyak, saya kurang jelas siapa apa.
Tapi mereka udah mulai banyak pemain-pemain mudanya.
Bibit mudanya udah mulai bisa ada perlawanan lah lawan klub-klub besar itu.
Bagi Laudia Aura Dewi dan Natasha Arin.
Pemain Pengprov PBSI Jawa Timur kekalahan melawan pasangan asal klub sebesar PB Jarum.
Berharga buat mereka. Mereka mengatakan turnamen Sirnas ini memberikan pelajaran berharga, terutama memahami kekurangan sekaligus.
Memperbaikinya di turnamen selanjutnya.

Jaden Abdullah menang juga dengan dua set langsung.
Dan 21-16 melawan Rizky Dwi Cahyo.
Selain di Taruna, dua sektor lainnya.
Yakni pemula dan remaja juga memasuki babak akhir.
Para semifinalis dari berbagai kategori di tiga sektor.
Akan berlaga pada Jumat 26 Mei di Gor Sudirman, Surabaya.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.